Lu udah putus ya dari Rara.
Di, urusan gue bukan sama lo ya.
Urusan gue sama Rara.
Jelas lah urusan gua.
Rara anak IPA.
Nah, mumpung Michelle ada di sini,
Aku mau pura-pura telepon Aldino ah.
Sebelumnya maaf loh, udah ganggu waktu istirahatnya.
Mr. Aldino itu hadir di acara ulang tahun saya.
Sabtu pagi besok di Green Paradise Bogor gitu loh.
Jika berkenan saya sangat bahagia sekali.
Serius bisa datang?
Ya ampun, makasih banyak loh sebelumnya.
Iya, terima kasih.
Aneh banget gak sih?
Kan pelanggan di kafe banyak banget.
Jangan-jangan Madam Pretty sama Aldino itu lebih deket gitu loh.
Bukan sekedar pelanggan sama owner cafe. Iya sih.
Lo inget gak? Pas gue disuruh delivery makanan malam-malam ke tempat.
minta tahu which olha pertama ini ada mukanya pula ya
Eh, kok pacaran sih? Tahu. Yang mana mungkin mas. Zaman sekarang kan banyak.
Kalah dong. Masih botol kecap nih.
Banget sih kagetnya.
Eh, kalian tuh jangan ngomongin gua.
Fal, lu jangan ngomongin gue dong di depan dia.
Nanti dia makin bucin sama gue kan.
Gak usah kepedean, siapa juga yang mau ngomongin lo.
Alah, tadi kalian kan bisik-bisikan tahu.
Pak, mending kita lanjut kerja aja.
Anggap aja meja yang ngobrol sama kita ya.
Dih, lu jadi anak jangan baperan apa?
Bisa diem gak?
Gini ya, gue tahu kok kalian berdua tuh ngomongin siapa.
Ikut gue aja dulu. Ayo.
Ikut gue dulu makanya.
Bentar ya, Pak.
Lepasin gak?
Maaf banget gue gak bisa lepasin ya.
Gak peduli, lu bisa gak sih sekali aja gak usah narik-narik gue.
Gue tuh bukan kambing kurban.
Lo bisa seret seret seenaknya, tau gak?
Parah lu, masa jodoh gue disama-samain sama kambing sih?
Lo bisa gak sih gak usah manggil gue jodoh?
Calon makmum yang baik itu.
Harus bisa mendengarkan calon imamnya dengan baik.
Kasian banget gue sama lo, botol kecap.
Lo masih muda loh.
Mau ngapain ke sini ya?
meternal gue mau ngapain
Mau ngapain?
Lu mau ngapain botol kecap?
Bisa dengar? Bisa, cepetan.
Untuk membongkar yang lagi diumpetin sama Madam Pretty.
Ya gue yakin aja.
Gak tau kenapa gue yakin kalau Madam Pretty itu.
Punya hubungan sama Aldino.
Dan kita harus membongkar masalah ini.
Selama ini sikap Madam Pretty ke Aldino emang gak wajar sih.
Kenapa bengong sih liatin gue?
Oh, kagum ya sama gue.
Jodoh lo yang unlimited gantengnya ini ya.
Lu nyebelin banget botol kecap.
Itu di mode silent, tau gak?
Lagi daripada gue ngeliat lo.
Mending gue liatin siapa?
Mas Agus yang jualan bakso.
Gak usah ngecap.

Deket.
Mau tahu nggak rencananya?
lo udah serius nih
Biasa aja sih, cuman.
Ku berlari, kau berlari, bersama mengejar mimpi. Sampai nanti kita akan menua, kita tetap teman.
Sejati. Hey. Si Ardi buat cewek baru jomblo nih. Emang paling bisa ada temen gua ya. Iya. Aduh. Yuk. Bang top lah. Kalian.
Jangan gitulah. Rara ini lagi galau. Gua sengaja ajak dia ke tongkrongan supaya bisa move on dari.
Si Davin itu. Ya, Ra?
Aigo, Opa Davin kok ngikutin Rara sampai sini sih?
Lu udah putus ya dari Rara.
Urusan gue bukan sama lo ya.
Urusan gue sama Rara.
Jelas lah urusan gua.
Rara anak IPA.
Lu gak lihat sekarang di mana?
Ini bukan di sekolah.
Jadi lo gak usah ngomongin soal IPA dan IPS.

Lihat nggak?
Kamu cuekin?
Saya kan pelanggan, apalagi saya pelanggan setia kafe ini loh. Nanti.
Mau ke sini tuh mau lihat-lihat ada cewek cantik, siapa tahu.
Enggak kan? Gue harus cari bukti kalau Aldino sama Madam ada hubungan. Ini pasti ada bukti di WhatsAppnya.
Pergi. Rara kayaknya marah banget gara-gara kena pukul tadi.
Kuping gak? Lu gak denger orang ngomong apa? Jangan sampai lu gua habisin di sini.